Namanya juga emas, safe haven dan long term ya. Kita seharusnya tidak perlu terlalu khawatir terhadap koreksi-koreksi tersebut.
Jadi apa namanya, risiko, ancaman risiko itu tetap ada.
Tergantung, ada yang bilang 6 bulan.
Nah, ini kan memang sudah istilahnya katanya sudah terbiasa lah.
Kurang fokus juga. Jadi kayak dibalik gitu sih.
Salah satu penghematan adalah menekan pengeluaran untuk bahan bakar.
Apa yang dikatakan orang kantor waktu itu?
Limbahnya dengan baik, sebenarnya mereka itu sendiri yang dirugikan. Apakah dia harus membayar
Nah, itu penyakit jantung koroner atau penyempitannya itu dibagi tiga kategori atau tiga bagian.